Seorang pria melakukan aksi heroik menembus genangan banjir yang cukup tinggi dengan cara berenang untuk mengevakuasi istrinya yang tengah hamil tua.
Selain mengevakuasi istrinya, pria tersebut juga mengevakuasi mertua dan adik iparnya.
Miftah, pria 29 tahun, warga asli Kampung Bojong Asih ini, melakukan aksi heroik sepulang dari tempat dia bekerja.
Miftah menceburkan diri ke genangan air yang nyaris setinggi 2 meter untuk mengevakuasi istrinya Suryani yang tengah hamil 8 bulan.
Dibantu petugas TNI Koramil 0908 Dayeuhkolot, selain mengevakuasi sang istri yang tengah mengandung anak pertamanya,
Miftah juga mengevakuasi mertua dan adik iparnya naik ke perahu karet dan mengungsi ke rumah kerabatnya.
Miftah mengaku baru sempat mengungsi Selasa siang ini karena kemarin bekerja siang dan baru pulang.
Pada Selasa pagi tadi.
Selain itu, hujan deras juga terus mengguyur wilayah ini pada Senin sore hingga malam kemarin.
Petugas Babinsa Desa Dayeuhkolot mengaku sedikit kesulitan dalam membantu proses evakuasi.
Karena akses untuk mencapai ke rumah Miftah dan keluarganya berada di gang sempit.
Hari ini. Jadi kemarin saya sarankan warga mengungsi, cuman masih dia berpikir takutnya tidak terlalu besar. Nah, sekarang besar.
Usai mengevakuasi istri, mertua, dan adik iparnya, Miftah dan keluarganya berencana mengungsi ke kediaman kerabatnya.
Di Kampung Palasari, Dayakolot yang tidak terkena dampak banjir hingga banjir di rumahnya benar-benar surut total.
Chandra Febriana, Kabupaten Bandung, Jawa Barat.